Belasan penanak nasi, listrik hingga paku ditemukan di tas milik jemaah calon haji asal Bekasi, Jawa Barat.
Jemaah mengaku membawa penanak nasi listrik sekedar mencoba dan berharap petugas lengah.
Belasan penanak nasi dan pemanas air ini milik jemaah calon haji asal Kabupaten Bekasi yang tergabung dalam kelompok terbang 3.
Barang-barang tersebut terpaksa diambil petugas dari koper milik jemaah calon haji.
Selain itu, petugas menemukan puluhan paku.
Pemilik barang-barang ini mengaku nekat membawa barang yang dilarang oleh panitia penyelenggara ibadah haji dan berharap petugas lengah.
Serta lolos dari pemeriksaan mesin X-ray.
Panitia penyelenggara ibadah haji Provinsi Jawa Barat sebelumnya telah melakukan sosialisasi mengenai barang yang dilarang dibawa dalam penerbangan ataupun dalam pelaksanaan ibadah haji.
Nantinya, barang bawaan jemaah haji yang diamankan petugas dapat diambil pada saat jemaah kembali ke tanah air atau oleh pihak keluarga di Asrama Haji Embarkasi Jakarta Bekasi.
Meski tidak mengganggu proses keberangkatan haji, pelanggaran seperti ini diharapkan tidak terjadi lagi.
Dedy Beben.